Waspadalah dengan modus baru spesialis perampokan kendaraan.
Kali ini tim Jatanras Ditreskrimum Polda Jawa Timur berhasil meringkus dua orang kakek-kakek.
Yang menggunakan nasi padang untuk membius korbannya.
Siapa yang tidak tergoda dengan rasa dan aroma kaya rempah dari nasi padang ini?
Siapa pun akan sulit untuk menolaknya.
Tapi kini Anda patut waspada karena ada-ada saja modus kejahatan yang dilakukan kedua kakek ini.
Demi bisa menguasai truk incarannya, kedua pelaku menggunakan nasi padang untuk membius korbannya.
Pelaku adalah Taufik Hidayat, 60 tahun, asal Kelurahan Lemah Putro, Sidoarjo, dan Sarip,
Tahun, warga kota Mojokerto.
Keduanya terpaksa ditembak kakinya karena mencoba kabur saat ditangkap.
Dari hasil penyelidikan, kedua pelaku memiliki peran berbeda.
Ada yang berpura-pura menyewa truk dan ada pula yang menawarkan sebungkus nasi padang.
Yang telah dicampur dengan obat antidepresan dosis tinggi.
Akibatnya, korban akan mengantuk dan tak sadarkan diri usai menyantap nasi padang tersebut.
Polda Jatim bersama Polres Kediri kemudian melakukan pengejaran.
Berdasarkan rekaman kamera pemantau di SPBU,
Tiga tersangka anggota komplotan pencuri ini akhirnya berhasil diringkus polisi.
Kasih makan ini Sarip nih, belikan. Dibelikan nasi Padang satu bungkus.
Kemudian sebelum itu sudah dikasihkan pil yang sudah digerus.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal 365 KUHP.
Tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.